Mulai tanggal 20 November 2019, pengguna motor dan mobil dilarang melintas di jalur khusus sepeda.
Denda sebesar Rp500.000 akan diberikan bagi para pelanggar.
Berikut liputan produser lapangan CNN Indonesia Aditya Aksani Takwim.
Berbagai upaya dilakukan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta untuk mengurangi kemacetan.
Salah satunya adalah dengan membuat fasilitas jalur khusus sepeda di beberapa ruas jalan di DKI Jakarta.
Terutama ruas jalan yang ada aturan ganjil genapnya.
Namun pelanggaran masih banyak ditemukan di jalur khusus sepeda ini.
Padahal tanggal 20 November 2019 nanti, sanksi sebesar Rp500.000 bagi para pelanggar akan segera diberlakukan.
Bagaimana tanggapan masyarakat? Berikut liputannya untuk Anda.
Setelah diresmikan oleh Gubernur DKI Jakarta Anies
Baswedan pada tanggal 12 Oktober 2000.
Kehadiran jalur khusus sepeda di beberapa ruas di Jakarta.
Terutama yang terkena aturan ganjil genap seperti wilayah Fatmawati, Panglima Polim,
Hingga Terowongan Kendal menjadi pemandangan baru.
Kehadiran jalur sepeda ini diharapkan dapat mengurangi kemacetan di jalan ibu kota.
Serta dapat mengubah kebiasaan bertransportasi masyarakat Jakarta.
Dari kendaraan.
Kendaraan pribadi seperti motor dan mobil beralih menggunakan sepeda yang dilanjutkan menggunakan kendaraan umum.
Saat ini kita uji cobakan, kemudian uji coba akan berlangsung sampai dengan tanggal 19 November.
Jadi mulai hari ini sampai dengan tanggal 19 November ini akan dievaluasi.
Kemudian kita lengkapi seluruh fasilitasnya sehingga tanggal 20 November.
Seluruhnya sudah memenuhi standar untuk ditetapkan sebagai jalur.
Oleh Pak Gubernur melalui peraturan gubernur.
Yang dikenakan sanksi adalah jalur yang marka putihnya solid.
Begitu marka putihnya putus-putus, itu bersama-sama.
Denda sebesar Rp500.000 akan diberikan bagi para pelanggar mulai tanggal 20 November 2020.
Berbagai tanggapan diberikan oleh masyarakat.
Ada yang setuju karena pesepeda memerlukan jalur khusus agar aman dalam berkendara.
Tapi ada juga yang tidak setuju dan menilai jalur sepeda mempersempit ruas jalan yang ada dan semakin menambah kemacetan.
Saya merasa terganggu sih kalau buat naik sepeda, soalnya kan udah ada jalurnya nih.
Jalur sepeda udah ada khusus, jalur motor khusus.
Jadi kan yang ini buat sepeda, jadi banyak yang tukang Gojek.
Suka ke jalur sepeda gitu.
Jadi keganggu aja sih.
Ya kalau menurut saya sih keberatan sih, Mas.
Karena saya kan pengguna motor nih.
Itu bikin jalan motor tuh jadi sempit.
Karena kan jalur ini kebanyakan tuh dua jalur buat mobil.
Hanya dikasih kesempatan tuh satu jalur doang buat motor sebelah kiri.
Kalau dipakai buat sepeda juga nanti malah kemakan jadi motornya.
Ya ini sih udah bagus sih sebenarnya, ada cat hijaunya.
Tapi kan mengganggu pengguna jalan motor juga.
Kalau bisa sih trotoarnya agak dikesampingin.
Jadi motor masih bisa tetap ada jalurnya yang sebelah kiri.
Kesadaran masyarakat, sosialisasi secara menyeluruh kepada masyarakat.
Dan tindakan tegas bagi pelanggar menjadi kolaborasi yang harus dilakukan.
Agar aturan ini tidak memberatkan satu pihak.
Menciptakan masyarakat tertib berlalu lintas.
Aditya Aksani, Andra Anhar, Jakarta.